Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking. Download di Play Store atau App Store.
Loh, kok kamu lagi? Bukannya tadi udah ikut audisi?
Audisi? Saya baru aja masuk kok.
Loh, terus tadi siapa dong? Kamu punya saudara kembar nggak?
Punya sih. Tapi kami udah lama berpisah.
Selama 18 tahun.
Ibu mau pulang aja.
Ibu gak mau ngerepotin kamu.
Kalau soal itu jangan Ibu pikirin.
Itu udah kewajiban Fikur.
Kalau ibu bilang tetap mau pulang.
Ibu tetap mau pulang.
Ibu nggak mau di sini.
Ibu mau di rumah aja.
Hai manusia, hormati ibumu.
Yang melahirkan, yang membesarkanmu.
Darah dagingmu dari air susunya.
Jiwa ragamu dari kasih sayangnya.
Widih, suara lu cakep banget tuh, Tong.
Mendingan lu ngedaftar tuh di acara cari bakat.
Nama acaranya KDI.
Tuh acara seru banget loh.
Ntar Fikor coba deh ngedaftar KDI.
Bukalah mata, lihat dunia dan sadarilah.
Tiada guna hidup selalu berduka cita.
Mari bergembira, gembira bersama.
Sekali-sekali nyenengin orang tua.
Kan ridhonya Allah ada di ridhonya orang tua.
Semoga kali ini ibu mau makan banyak.
Aduh, saya buru-buru soalnya.
Ibu saya di rumah lagi sakit.
Jadi nggak lihat masalah di depan.
Apa, Mas?
Ya, makasih ya.
Fik, Fik, itu ada audisi.
suara kamu kan bagus
Suara kamu kan bagus.
Tadi orang-orang juga bilang gitu.
Cuman apa mungkin Fikri menang?
Yang ikut audisi aja ribuan orang.
Kamu gak boleh putus asa.
Apa Ibu yakin kalau Fikri lolos kalau ikut audisi?
Ya udah deh, kalau ibu bilang gitu.
Besok Fikri daftar audisi.
Kayaknya aku harus ikutin audisi itu.
Aku harus semangat.
Semoga ini menjadi rezekiku ya Allah.
Supaya aku bisa menunjukkan baktiku, ya Allah.
Buat bisa bayar pengobatan Bapak.
Peserta nomor 99 harap kembali ke ruang audisi.
atau kan kayak gitu
Walaupun aku nggak begitu setuju Mustang ikut audisi KDI.
Aku akan selalu mendoakan kamu, Nak, untuk menang.
Alhamdulillah ya Allah, saya lulus. Bismillahirrahmanirrahim.
Loh, kok kamu lagi?
Bukannya tadi udah ikut audisi?
Saya baru aja masuk kok.
Loh, terus tadi siapa dong?
Kamu punya saudara kembar nggak?
Kami udah lama berpisah.
Selama 18 tahun.
Saya belum pernah sama sekali ketemu sama dia.
Harap kembali ke ruang audisi.
Kan aku udah audisi. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay.
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all.
Chemicals up in my brain. All of a sudden.
Sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry.
That I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look.
Look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into
Place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows.
untuk tetap kuat dan berbohong
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying.
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I think I need help, I'm going through hell. I fake.